Ngapain sih, Bang? Ih, mau ngapain sih? Gue minta diikat. Pasti.

Gua mabok. Abang! Abang! Abang, abang! Abang, jangan, abang, itu uang aku,
gara gara mereka keluarga kita tuh banyak masalah kak
kamu gak boleh yuk kesel sama ibu sama bapak

Kakak jadi ngerepotin kamu ya. Enggak kok, Kak. Ayu nggak ngerasa.
Kakak ngerepotin Ayu. Habis itu, kakak makan.
Ayu udah masakin bubur buat kakak.
Pingsan di jalan. Sebenarnya Ayu juga sebel, Kak, sama bapak dan ibu. Gara-gara mereka, keluarga kita tuh banyak masalah, Kak. Kamu nggak boleh, Yu, kesel sama
Ibu sama bapak. Biar bagaimana.
Juga mereka kan orang.
Tua kita. Ya udah.
Sekarang mendingan kamu.
Berangkat sekolah lagi, kakak.
Udah baikan kok. Ya udah. Ayo berangkat sekolah dulu ya, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, mudah.
Mudah-mudahan kami segera.
Keluar dari permasalahan.
Sulit ini. Makasih ya, Bang.
Eh, Pan! Arpan!
Kamu ke mana aja? Aku nggak pernah main ke rumah sih.
Ke rumah dong.
Gak tahu sakit apa.
Mungkin kecapean kali ya.
Soalnya dia kan tiap hari lembur, Pan.
Maklum, nyari uang tambahan.
Habis gimana lagi, keuangan di rumah kan masih kurang terus.
Jadi, dia benar-benar kerja lembur.
Kok malah bengong sih diajakin ngomong sama ibu?
Pan, Ibu boleh minta tolong nggak sama kamu?
Boleh. Tolong apa, Bu?
Ambil aja motornya. Gak bakal kenapa-napa nggak?
Jangan nafsu sama anak kamu.
Jangan, Min. Itu kan bukan hak kamu.
Nanti dia pasti malu sama Arpan.
kalau sampai motor itu kamu apa apain
Masa bodoh sama anak-anak.
Lagi pula kalau sampai kamu berhasil.
Lumayan, kau bisa dapat uang banyak.
Gini, Pan, ibu kan habis pulang belanja.
Terus bawaannya kan banyak banget, berat.
Ibu pengen pinjem motor kamu, boleh nggak?
Saya antar ya, Bu.
Enggak usah. Biar Ibu bawa sendiri aja.
Soalnya habis ini ibu mau ada keperluan lain.
Sebentar kok, nanti kalau udah selesai juga Ibu balikin.
Makasih ya, Pan ya.
Bentar ya, Pan ya.
Ibu bawain kue nih.
Makan enak loh.
Akhirnya aku bisa bayar utang.
Aku emang pintar sekali.
Bawa makanan enak buat anak.
Cepetan keluar dong, Lang.
Ini sayang kan kuenya kalau nggak dimakan.
Ngapain sih, Bang?
Pasti habis mabok lagi kan?
Aku nggak sudi kalau uangnya buat mama, bukan?
Abang jangan, Bang, itu uang aku.
Gua minta sedikit.
Balikin uangku, Bang. Dasar laki-laki sialan.
Suli, Suli bangun nak, Suli.
Suli, Suli, bangun, Suli.
Suli bangun. Bu, kenapa lagi sih, Bu, Kak Suli?
Tadi ketabrak sama ibu, nak.
Waktu ibu berantem sama bapak.
Suli, Suli bangun, nak, bangun.
Kak Sule bangun, Kak. Kakak. Kak.
Kak.
Dapetin Mas Adi.
Soalnya udah nggak disulis lagi.
Gue terpaksa pakai cara yang sedikit kasar supaya dia bisa dipecat.
Sebenarnya uang itu nggak hilang.
Uang itu ada di gue.
Gue emang sengaja supaya dia bisa cepet-cepet pergi dari sini.
Lo tau kan? Gue sebel banget sama dia.
Karena Bu Koco terlalu percaya sama dia.
Dan yang terpenting Mas Andi.
Kalau gua rasa Mas Andi punya hati sama anak miskin itu.
Tapi tenang aja.
Sebentar lagi gue bakal balikin uang itu.
Dan yang terpenting, gue bisa jadi pacar Mas Andi.
Eva, hari ini juga kamu aku pecat.

Kamu memikul beban yang sangat berat.
Oleh karena itu, kamu bekerja untuk membantu orang tua kamu.
Semoga ini bisa membantu kamu.
Terimalah, mungkin ini bisa sedikit membantu kamu.
Jangan, Mas. Nggak usah.
Suli, saya sudah menganggap kamu sebagai adik saya sendiri.
Iya, dari wajah kamu, senyum kamu, bahkan dari gaya bicara kamu.
Makanya saya senang dekat dengan kamu.
Makasih ya, Mas.
Sebentar lagi saya akan pergi ke luar negeri untuk melanjutkan kuliah saya.
Jadi kalau ada apa-apa, kamu jangan sungkan-sungkan untuk menghubungi saya.
Oh ya, kalau kamu sembuh, kamu cepat ke rumah.
Karena ibu sudah menunggu kamu. Oke.
Sekali lagi makasih ya, Mas.